Kita menegur keras Batik Air dan juga.
Sejauh ini apa penyebabnya? Sedikit, Pak, buat Itu sudah grounded, Pak? Pak. Sudah dilaporkan kapan, Pak, groundednya, Pak? Saya Livi.
Program Kompas TV di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.